Longsor yang mengakibatkan banjir setelah Sungai Jeneberang di Goa, Sulawesi Selatan meluap.
Mengakibatkan korban jiwa hingga ribuan warga mengungsi.
Warga dan petugas pun berusaha menyelamatkan korban yang terjebak air bah dan banjir.
Hingga berusaha menembus isolasi perkampungan.
Hujan deras disertai angin kencang yang melanda Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan selama 3 hari.
Mengakibatkan sejumlah titik longsor.
Longsor ini membawa air bah yang deras dan menyeret sejumlah warga yang berusaha menyelamatkan diri.
Di Kecamatan Bontolempangang, Kabupaten Goa, seorang ibu terjebak di sebuah delta sungai.
Setelah diseret air bah sejauh 500 meter. Warga pun berusaha menyelamatkan korban menggunakan bambu dan tali.
Sementara puluhan warga Kelurahan Pangkabinang, Kecamatan Palangga,
Yang terjebak di atas atap rumah.
Dievakuasi menggunakan tali.
Pasalnya perahu karet tak memungkinkan untuk mendekati posisi korban.
Lantaran derasnya arus air.
Salah satu jembatan yang terputus akibat terjangan air bah berusaha ditembus warga menggunakan bambu.
Hal ini dilakukan untuk mengevakuasi korban.
Pemerintah sengaja membuka pintu air bendungan Bilibili untuk menghindari jebol akibat volume air yang besar.
Pasalnya, jika bendungan Bili-Bili jebol, bisa mengakibatkan banjir yang meluas di Kabupaten Gowa.
Dan Kota Makassar.
Yahya Maulana, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.